Mana Wa dan bibi gue? Dia di rumah.
Semuanya lah. Lo apain mereka? Kenapa tadi mereka bisa sampai jerit-jerit? Mita. Mita. Mita. Mita. Mita. Mil, Kamu mabuk, Mil. Mit. Aduh, ya ampun. Ya ampun, Mil. Kamu kenapa bisa sampai kayak gini sih?
Mita, kamu tuh tega banget sih, Mit.
Aku tahu ini salah, Mit. Dan
Aku juga tahu kalau kamu itu kakak ipar aku.
Tapi aku nggak bisa jatuh cinta sama orang lain, Med.
Selain sama kamu.
Mil, aku buatin air madu dulu ya.
Buat netralisir mabuk kamu ya.
Ya ampun, Mil.
Aku nggak tahu ini benar atau salah.
Mit, aku cinta sama kamu, Mit.
Dan aku mohon ya, aku mohon.
Kamu jangan menikah dengan Wisnu, Mit.
Aku mohon banget.
Kamu mabuk, Mil.
Kamu gak sadar apa yang kamu ucapin.
Aku belum cukup mabuk untuk tahu perasaan aku, Mit.
Aku udah nunggu kamu.
Murni, Pak Ahmad, dan bayi itu mati.
Tapi aku nggak bisa keluar, Dit.
Oh, jadi kau pengen dengar suara ini?
Kalau kamu nggak segera ke sini.
Itu artinya Bu Murni sama Pak Ahmad tinggal.
Lama.
Ya Tuhan, lindungilah Wak dan
Ya Tuhan, jangan sampai.
Apa?
nanti kalau saya disini
Telat menyelamatkan mereka.

Banget nemenin.
Kamu di sini. Tapi maaf.
Tapi aku harus.
Hehe, untung aja gue punya.
Penyiar radio yang jago niru suara.
lindungilah wan dan bibi ya tuhan
Wisnu. Iya, No. Mit, aku.

Iya, soalnya kan.
Tadi pagi aku udah lancang.
Lamar kamu di depan keluarga Om Prayogo.

Gak apa-apa kok, Nuh.
Jadi kamu nggak marah, Mit, sama aku?
Nggak ada alasan untuk marah. Ah.
Menurut kamu aku gimana, Mit?
Udahan dulu ya, Nuh.
Aku lagi ada urusan.
Ya, besok telepon lagi aja ya.
Kok dimatiin sih?
tuhan aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
Aku
Aku
aku akan menangkanmu
Aku
aku akan menangkanmu
Wak! Bibi!
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
Kalau sampai lo berani apa-apain mereka,
Gue gak akan tinggal diam.
Lu pikir lu orangnya bersih?
Gue juga bisa nyeblosin lo ke penjara.
Karena kasus penipuan.
Gue tinggal bilang kok ke mereka.
Kalau lo nipu mereka.
Kurang ajar lo ya.
Di sini cuma kita berdua.
Nggak ada yang.
Ini di rumahnya lah.
Tika. Tika, lepas.
Ya ampun, Bapak ada di sini. Ibu pikir tadinya Bapak pergi.
Ayo tidur, Pak. Udah jam berapa ini?
Bapak harus istirahat, kan?
Gak tahu kenapa perasaan Bapak kok nggak enak ya, Bu.
Dari tadi mau tidur nggak bisa.
Ya, Ibu juga, Pak. Ibu nggak bisa tidur dari tadi.
Ibu merasa heran, si Dika itu sebenarnya nyari Juli nggak ya, Pak?
Bapak mau ke mana?
Bapak nggak sreg, Bu. Perasaan Bapak nggak enak.
Bapak mau mastiin ke rumah Dika.